Dalam negeri sekarang.
Ya, banyak cara dilakukan untuk orang agar berbuat kebaikan.
Salah satunya di Tasikmalaya ini.
Ada seorang mantan preman yang mengumpulkan anak-anak jalanan.
Dan mengajari mereka ilmu agama dan juga ilmu wirausaha.
Masih ada meluangkan waktu, itu yang luar biasa.
Berkat kegigihannya anak-anak jalanan dan anak terlantar.
Kini bisa ia ubah menjadi penghafal Al-Quran.
Semua berawal dari keresahan Yandi Viana.
Warga Kampung Condong, Kecamatan Cibeureum, Tasikmalaya, Jawa Barat ini
Prihatin melihat banyaknya anak jalanan dan yatim piatu di sekitarnya.
Yani semakin resah karena banyak di antara mereka yang berperilaku menyimpang.
Tahun 2011, Yandi atau lebih akrab disapa Bang Jack.
Memutuskan untuk berbuat sesuatu.
Yandi mengumpulkan anak-anak jalanan dan yatim piatu.
Modal nekat ayah satu anak ini menampung mereka semua.
Untuk belajar agama di rumahnya.
Dengan bantuan dari sejumlah dermawan,
Yandi bersama beberapa rekannya mencoba membangun sebuah pesantren.
Yang kemudian diberi nama Pesantren Laskar Langit.
Nama Laskar Langit dipilih karena pada awalnya para santri ini.
Lebih banyak belajar di luar ruangan beratap langit.
Laskar Langit itu anak-anak dalam gang.
Anak dalam gang. Nah, dari sini kan saya banyak dulu sering ya masalah ulah seperti itu.
Jadi tahulah jalan seperti apa, menyikapi permasalahan jalanan dengan cara apa.
Memotong mata rantai regenerasi anak jalanan dengan cara.
Setelah hampir 6 tahun, kini hampir semua anak asuhnya.
Mampu menghafal Al-Quran dengan tingkat yang bervariasi.
Bagi para santri, awalnya cukup sulit untuk beradaptasi di tempat ini.
Pertama datang sini mah aneh gitu. Jadi.
Mana susah untuk melaksananya, tapi lama-kelamaan sudah biasa.
Bengkulu itu ke sini naik apa?
Sempat takut nggak?
Meski demikian, Yandi tidak lantas berpuas diri.
Dia terus mengembangkan kemampuan anak didiknya dengan membekali mereka ilmu wirausaha.
Kini pesantren Laskar Langit ini sudah membuka cabang di 3 tempat di Tasikmalaya.
Konsepnya masih sama, hanya menerima anak yatim, fakir miskin, dan anak-anak jalanan yang telantar.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.
Usianya sekitar 5 hari.